Rumah saya ada pocong. Ih, serem.
Tapi tahu nggak Bu Endang sama Bu Messi?
Saya tadi malam juga ngalamin kejadian aneh loh.
Masa sih? Benar dah.
Masalahnya aku juga mengalami hal yang sama.
Tapi aku lebih serem loh.
Lebih horor. Emang Bu Messi kan lebih serem, baru sadar.
Bukan maksudnya kejadian.
Sebel banget deh.
Bangun, Mami.
Di kamar Adam ada pocong, Umi.
Mi, bangun, Mi.
Kuburan pocongnya datang.
Mi, bangun Mi.
Mudah-mudahan.
Enak, seger.
Udah mandi pakai air anget.
Badan jadi enteng walaupun timbangan tetap berat.
Yang penting sekarang waktunya bobo cantik.
Bobo manja di atas spray yang warnanya ungu.
Biarpun kalau malam tidurnya sendirian teu nanaon.
Aduh, kok bantalnya keras.
Bantal keras amat sih.
Bukannya harusnya empuk.
Ih, kenapa nih bantal tuh jadi keras?
Kok tiba-tiba bantalnya jadi nisan?
Ih, ih, apa-apaan nih?
Bantal bulu angsa sekarang jadi bantal batu nisan.
Kak, kok spraynya putih-putih kayak kain?
Kok gulinya gerak sih?
Di situ ada apa ya?
Apa ya di balik selimut?
Eh, Rafa, Ali.
Mi, ada potnya di kamar Rafa, Mi.
Masa tiba-tiba bantal mami berubah jadi batu nisan?
Karena ada pocong.
Kita sama-sama ngecek ke kamar kalian ya.
Tenang, tenang. Ada mami.
Mami juga takut padahal.
Tapi harus berani-beraniin.
Nah, ini aja.
Nanti kalau ada pocongnya kita kitik-kitik pakai bulu ini.
Iya, pukul benar.
Iya, buku pakai ini lebih.
Kalau emang benar ada pocongnya.
Ya, Mami pukul pokoknya sampai jadi peyek.
Pukul lagi, Mi, pukul lagi.
Kalau sambil dijemur nggak apa-apa gulingnya dipukul.
Tadi kan utuh.
Berarti tadi tuh pokoknya beneran dong.
Kalau dia bisa hilang sendiri.
Bener kan, Kak, itu beneran?
Tapi mendingan sekarang kita coba ngecek ke kamar mami yuk.
Coba deh, sekarang kalian lihat deh.
Tadi itu teh bantalnya mami itu.
Bantalnya tuh batu nisan.
Cepet buat buka.
Sini aku aja yang buka.
Ngọc ta được.
Buka, Li, buka.
Bantu aja nih.
Tuh, bantah tuh.
Lihat tuh bantal.
Tadi teh beneran waktu mami mau tidur teh bletak we.
Tadi guling jadi pocong.
Sekarang bantal yang jadi batu nisan.
Tadi spraynya di kamar aku sama Ali.
Tadi dari kain kafan.
Aduh, kok aneh banget ya kejadian di rumah ini.
Eh, ntar dulu deh.
Mami baru ingat.
Kan Mami tadi beli spray baru, bantal sama gulingnya teh di.
Tempatnya Mbak Wahyu.
Apa jangan-jangan ada hubungannya ya?
Nah, itu siapa yang ngegedor malam-malam?
Ayo, ayo, ayo, ayo kita lihat siapa. Ayo.
Eh,
Di rumah Adam ada.
Kamu nggak percaya?
Lihat aja di rumah aku.
Iseng amat itu pocong main ke rumah kamu, Dam.
Makasih banget semalam saya udah ditolongin.
Saya juga nggak tahu tiba-tiba masa di rumah saya ada pocong.
Tapi tahu nggak Bu Endang sama Bu Messi?
Saya tadi malam juga ngalamin kejadian aneh loh.
Ih, bener Bu Messi.
Masalahnya aku juga mengalami hal yang sama.
Tapi aku lebih serem loh.
Emang Bu Messi kan lebih serem, baru sadar ya?
Bukan maksudnya kejadian saya.
Sebel banget deh.
Mungkin ini kejadian kita disumpahin sama tuh Aki.
Bu, makanya Bu, kalau nawar itu pakai perasaan.
Kasian yang jualan.
Hei, yang namanya ibu-ibu boleh dong nawar.
Sah, wajar, harus, wajib, kudu.
Nah, bener eta.
Yang namanya pembeli adalah apa?
Mau harga murah daripada teror mula mantu.
Ya tapi nyantek gitu oge sih.
Masa kita beli barang murah bonusnya nggak ngerti ya.
Apa kabar?
Ini Mas Tiun.
Saya kalau beli barang online sama dia.
Ya, jadi gini, Bu.
Kalau ibu-ibu mau belanja online itu harus sama saya aja, Bu.
Selain aman dan terpercaya, barang saya itu semuanya murah semua, Bu.
Ibu Ranti sama dia.
Belinya kan sama dia.
Iya sih sama dia.
Dijamin gak teror hantu lagi.
Pokoknya barang yang saya jual itu semuanya ori semua, Bu.
Tuh, dengerin.
Kalau kita belanja online, kita tahu dari mana kalau emang bener barangnya ori.
Kan gak ngeliat nyepengan barangnya nggak megang.
Tiba-tiba ori-ori pas datangnya palsu.
Pokoknya dijamin kualitasnya keren banget.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah, udah.
Nggak usah pakai dipikirin itu yang namanya Mario sok-sokan ngerti.
Alah, padahal mah kagak.